Abang emang baru dapat duit.
Dari penjualan batu akik.
Cuma buat ditabung.
Buat DP rumah.
Bukannya bakal beli selop.
Masih nyari Ani?
Saya lagi kesel.
Kamu kesel sama Bang Patar juga?
Gue kesel sama Babe.
Kamu masih kesel sama Bang Patar?
saya lagi kesel sama bang patar
Berarti kita senasib.
Gara-gara Bang Patar.
Gue jadi kagak berani pulang ke rumah.
Di warung Pomumun.
Gue bukan takut sama dia.
Gue takut sama bini gue.
Istri kamu kan cantik.
Gua kagak berani bilang sama dia.
Kalau itu batu cincin lakunya cuma sejuta.
Itu juga udah dipotong 250 ribu.
Buat Bang Patar.
Bilang aja terus terang sama istri kamu.
Termasuk pada istri kita.
Soalnya gue udah telanjur ngeyakinin bini gue.
Kalau duit hasil penjualan batu akik.
Bisa buat DP-in rumah.
Kenapa lo tersenyum?
Saya bukan senyum sama kamu.
Kan gue yang duluan di sini.
Pokoknya ntar pas pemilihan ketua RW.
Lu kudu dukung gua.
Dulu kenapa nggak mau jadi RW?
Dulu kan gua masih sibuk.
Ngurusin almarhum bini gue yang sakit.
Lagian kan sekarang enak.
Jadi ketua RW ada gajinya.
Lo tau juga?
Daripada gue bilang belum, belum, belum, belum, belum, belum.
Dah, gua balik dulu ya.
Jangan, jangan.
Aduh, bini gue marah dia nih.
Kenapa, Bang? Mukanya kok kusut gitu? Yang cincin batu akiknya cuma laku 1 juta. Alhamdulillah. Mana
Bang, Tati mau lihat uang 1 juta. Ya sekarang udah tinggal 750.000. Ya bang, baru mau lihat uang 1
Juta udah dijajanin aja. Bukan buat jajan, dikasihin ke Bang Patar.
Ya, Bang. Baru mau pegang duit 1 juta udah dikasihin ke orang. Itu komisi dia. Bang Ojak.
Udah sampai mana kita tadi ngomongannya?
Ntar, saya lagi ngomong sama bini saya. Bukan yang itu, yang sebelumnya. Cincinnya cuma laku.
1 juta. Kejauhan, sebelum Bang Sopian datang.
saya ke depan mas pur
Anterin saya ke depan.
Ban motor saya kempes.
Eh, ketemunya di sini.
Ani, gue cuman pengen tahu rumah kamu.
Enggak ah.
Eh, Bu Nurmala.
Bu, maaf saya tadi baru kelar makan. Mau ngojek?
Indah, saya mau bicara dengan Potati.
Tadi Potati tanya-tanya tentang selop saya kan yang baru itu.
Iya, kenapa, Bu?
Jadi ibu nuduh istri saya nyolong selop.
Saya tidak nuduh.
Tapi kalau kebetulan Potati simpen selop saya, tolong dikembalikan.
Cuman kalau bini saya mau beli selop mah saya masih bisa beliin.
Sendal kayak ibu mah, saya masih bisa beliin yang baru.
350 ribu kalau di mall.
Ibu, saya cari sampai ketemu.
Yang abang emang baru dapat duit dari penjualan batu akik.
Buat ditabung, buat DP rumah.
Bukannya bakal beli selop.
Tapi Tati malu dituduh nyolong selop, Bang.
Udah, gak usah nangis.
Ntar kalau nggak ketemu baru beli yang baru.
Dua pasang ya bang ya.
Sepasangnya lagi.

Tunggu dong. Ani. Ani. Ani. Ani.
beritahulah dari pandangan sheilanda oke
Tuh kali.
Lagi ngapain lu berdua? Sendal. Sendal siapa? Sendalnya Bu Nur. Kenapa lu nyari sendal?
Bu Nur di rumah gua. Ya kali aja ada di sini. Lu nuduh gue nyolong? Kagak, Po. Yang dituduh bini saya. Lah.
Kalau yang dituduh bini lu, ngapa lu nyari di rumah gua? Maaf ya, Mpok, anggap aja nggak ada.
Kejadian apa-apa. Kalau kagak ada kejadian apa-apa, lu jangan nyari sendal.
Nih, rumah udah di pojok masih juga di ngamenin.
Saya bukan ngamen, Bu.
Tadi itu ngapain?
Kalau rumah Ani yang mana?